Lebih dari 230 warga Gaza tewas dalam serangan balasan Israel.
Merespon serangkaian kekerasan yang juga menewaskan ratusan orang.
Ledakan mengguncang kota Gaza ketika pasukan Israel melancarkan serangan balasan ke Gaza pada Minggu dini hari.
Serangan balasan ini dilakukan setelah kelompok bersenjata dari kelompok Hamas mengamuk di Israel sehari sebelumnya.
Menewaskan lebih dari 200 orang.
Peristiwa itu disebut sebagai hari kekerasan paling mematikan di Israel sejak Perang Yom Kippur 50 tahun lalu.
Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu langsung menjanjikan balas dendam.